Pemerintah mengajak pengusaha membentuk sistem logistik nasional.
Untuk mengembangkan sektor industri yang lebih efisien.
Sistem logistik yang efisien ini bagian kebijakan peningkatan ekspor jangka pendek.
Yang sedang dirumuskan oleh pemerintah.
Pemerintah bersama pelaku usaha di bidang logistik duduk bersama.
Mendiskusikan hambatan yang dihadapi dunia logistik.
Sebagai landasan penyusunan grand design sistem logistik nasional.
Nantinya, grand design ini tidak hanya mengoptimalkan.
Infrastruktur fisik yang terintegrasi.
Tapi juga optimalisasi aspek digital.
Agar mampu bersaing di era revolusi industri 4.
Menko Perekonomian Darmin Nasution meminta pelaku usaha.
Memfokuskan isu strategis di dua sektor utama.
Yaitu logistik ekspor impor dan logistik pangan.
Nah, oleh karena itu ini adalah bagian yang kita sedang pelajari betul.
Ya, syukur-syukur tentu saja bisa mendorong lahirnya.
Suatu sistem logistik yang lebih multimoda.
Yang lebih pilihan-pilihannya lebih banyak.
Di jasa pengiriman ekspres.
Pengusaha mengeluhkan tarif surat muatan udara.
Oleh maskapai penerbangan.
Yang naik secara bertahap.
Kemudian berdampak pada kenaikan biaya kargo hingga 300%.
Jika dihitung sejak pertengahan tahun lalu.
Garuda atau maskapai penerbangan yang selama ini menjadi.
Moda transportasi yang banyak digunakan oleh anggota Asperindo.
Sudah melakukan kenaikan setidaknya sampai 6 kali sejak tahun lalu.
Dan kenaikan yang dilakukan tentu.
Ini dirasakan sangat memberatkan.
Pertama karena memang dilakukan secara terus-menerus.
Dengan pemberitahuan yang sangat singkat dan cepat.
Keluhan lain berasal dari pengusaha truk.
Yang mengharapkan stimulus perpajakan dari pemerintah.
Untuk reinvestasi peremajaan truk mereka.
Yang jumlahnya sampai 5.000 truk.
Kita berharap di samping ada organic policy.
Pengusaha truk sendiri untuk melakukan.
Peremajaan, kita juga membutuhkan.
Beberapa instrumen dari.
Pemerintah, di antaranya adalah.
Stimulus di bidang perpajakan.
Bisa melakukan semacam.
Di sektor pelayaran dan
Kepelabuhanan, pengusaha kapal.
Berharap implementasi 1 Mei.
Mendatang. Permendag nomor 8.
delapan puluh dua tahun dua ribu tujuh belas
Bisa meningkatkan penggunaan kapal.
Yang dioperasikan oleh perusahaan pelayaran.
Nasional untuk ekspor minyak sawit.
Yang selalu kita.
Gembor-gemborkan di sini adalah.
PN Perdagangan nomor 80.
dua ribu delapan belas di mana
Tentunya ke depan kita.
Batu bara dan sawit.
Dengan kapal-kapal kita sendiri.
Dijadwalkan oleh kementerian.
Perdagangan bahwa efektif 2020.
Kita akan mengangkut.
Saat ini, Indonesia menduduki
Peringkat 46 di tahun 2018.
Naik 17 peringkat.
Dari tahun 2000.
Dalam Logistic Performance Index.
Yang dikeluarkan Bank Dunia.
Jika sistem logistik nasional sudah berjalan,
Bukan tidak mungkin.
Indonesia bisa menempati peringkat 30.
Dalam 5 tahun ke depan.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.